Salah apa lagi sih? Ya lalu ini apa? Tabloid dan majalah semuanya tentang sinetron. Ngapain kamu masih simpan semuanya? Pak, Papa ngapain sih, Pak, masuk-masuk kamar saya? Emangnya kenapa? Ini rumah Papa, Terry. Papa berhak melakukan semuanya di rumah ini.
Masuk ngacak-ngacak kamar kamu. Kamu itu cuma numpang di sini. Jangan mentang-mentang kamu merasa udah balik kemari.
Bisa seenaknya. Papa tuh bener-bener keterlaluan ya, Pa.
Nggak bisa banget sih, Pak, menghargai privasi orang.
Diam kamu, Teddy, atau Papa tampar kamu.
Udah jelek banget.
Mungkin sengaja ditaruh di sini untuk dibuang kali.
Kamu pikir kamu lagi ngapain, ah?
Suling ini punya kamu?
Maaf, Mama nggak tahu.
Pura-pura nggak tahu ya.
Jangan mentang-mentang kamu istri papaku.
Kamu bisa seenaknya membuang-buang barang aku sendiri.
Tapi Mama benar-benar nggak tahu kalau suling ini punya kamu.
Mama pikir ini udah rusak, makanya Mama buang.
Terry, kayaknya suling ini tadi kena bekas sup di dalam tong sampah.
Biar Mama bersihin ya.
Kamu pasti cuma mau ngerusak suling aku kan?
Kamu pasti kurang ajar sama mama kamu.
Pak, dia itu cuma ingin merusak suling aku.
Pak, Pak, Pak, emang benar saya salah, Pak.
Jangan ikut campur, Ma. Jangan.
Ikut campur. Kamu kurang ajar.
Dasar keturunan wanita murahan, makanya kamu jadi kayak gini.
Kurang ajar kamu.
Pak, jangan, Pak. Udah.
Nanti kamu kurang ajar sama mama kamu ya.
Dia itu bukan mamaku.
Dan sekarang aku juga ikut ragu kalau papa itu bukan papaku.
Karena papaku itu tidak mungkin sekejam papa.
Tidak mau mendengarkan penjelasan anaknya.
Apa kamu bilang? Kamu sudah bikin malu Papa.
Kalau gitu saya akan pergi dari sini.
Mudah-mudahan papa hidup bahagia.
Kamu gak boleh keluar dari sini.
Pintu depan sudah Papa kunci.
Sekarang kamu masuk atau Papa tendang kamu.

Cukup! Candy? Terry, udah cukup aku lihat penderitaan kamu sama ini. Aku nggak mau ngeliat kamu disiksa lagi sama papa kamu yang kejam itu.
Ayo sekarang mendingan kita pergi, Ter.
Kamu anak kecil lancang.
Masih berani kamu ikut urusan keluargaku ya?
Dasar kamu anak nggak tahu diri.
Seharusnya Om tuh nyadar dong kalau ada anak kecil yang belain anak Om.
Itu tandanya Om tuh gak bisa belain anaknya sendiri.
Tegur anak yang buat salah.
Itu tuh gak apa-apa, Om.
Tapi bukan dengan kekerasan fisik, tau gak?
Om udah keterlaluan sama Terry.
Om kejam banget sama Terry.
Emang kamu pikir dengan kekerasan fisik itu,
Anda nggak bisa nyadar apa?
Tahu apa kamu tentang orang tua yang baik?
Kamu cuma anak yatim piatu.
Saya emang gak tahu banyak, Om.
Tapi yang jelas saya tahu.
Om bukan salah satunya.
Lebih baik kamu pergi sekarang atau saya tampar kamu.
Ajar emang kamu ya.
Om tuh ngeselin ya.
Om tuh gak pernah bersyukur punya anak kayak Terry.
Om lihat dong, Terry itu anak yang baik.
Om coba lihat karir itu sekarang juga bagus, Om.
Candy bangga punya teman seperti Terry.
Kok sekarang bisa-bisanya sih Om? Om.
Bapaknya Terry sendiri gak bangga sama anaknya.
Om tuh bener-bener keterlaluan, tau gak?
Udah ngancurin semua impian Terry selama ini.
Kamu ternyata betul-betul anak kurang ngajar ya, Candy.
Papa boleh tampar saya.
Bunuh saya. Tapi
Candy, Pa. Tapi kalau
Ngelakuin.
Itu ke Candy. Saya tidak.
Tidak akan tinggal diam, Pak.
Om suka sama kamu. Tapi sekarang.

Tahu dan kurang ajar. Sekarang keluar.
Kita keluar dari tempat hina seperti ini. Ter.
Ter, Terry, Terry.
Kenapa sih, Pak?
Aku jadi nggak enak sama kamu.
Gara-gara aku, kamu jadi ikut terlibat.
Gak apa-apa kok, Ter.
Waktu aku susah kan kamu juga ikut terlibat.
Justru aku mau minta maaf sama kamu, Ter.
Soalnya aku udah kurang ajar banget sama papa kamu.
Gak apa-apa kali, Ken.
Papa tuh emang sekali-sekali harus dibikin shock.
Kalau enggak tuh dia nggak bakalan sadar.
Oh iya, Ter. Selamat ya.
Kamu kan sekarang udah bebas lagi.
Berarti kan kamu juga udah bebas bercita-cita lagi dong sekarang.
Oh iya, kalau aku saranin sih mendingan kamu balik aja lagi ke Jakarta.
Ke dunia acting lagi.
Mama juga bangga sama kamu, Nak.
Kok mama ada di sini?
Mama nggak peduli kalau kamu benci sama Mama.
Mama nggak peduli.
Mama akan terus menunggu dan menunggu di sini.
Sampai kamu udah gak benci lagi sama Mama, nak.
Sebenarnya Terry bangga.
Punya mama yang gak pembohong kayak mama.
Punya mama yang baik kayak mama.
Kita jemput impian kita, Nak ya.
Kita jemput impian kita yang tertinggal di sana.
selamat tinggal candy
selamat tinggal candy
selamat tinggal candy
selamat tinggal candy
saya jemput impian untuk kamu

kayaknya baer read ik idea kuho
secukupnya u pri puang u yang pria
Terry, kamu udah lama pergi.
Tapi nggak tahu kenapa, aku selalu berhenti setiap lewat pintu ruang ganti kamu.
Aku selalu berharap kamu keluar dari pintu ini, Ter.
Kamu beneran Terry?
Ya iyalah, ini aku Terry.
Barusan aja ganti kostum.

Tadinya saya emang udah menyerah.
Soalnya saya sedang ada masalah.
Tapi saya punya teman baik.
Dan dia menyupport saya untuk kembali ke dunia acting.
Dan saya kembali ke dunia acting.
Ya, seperti inilah jadinya.
Eh, ketemuan yuk.
Tempat biasa ya.
Jadi lo ngelakuin itu semua ya, Ter?
Iyalah, Pan.
Ah, kalau buat Candy mah semua bakalan gue lakuin deh.
Soalnya tuh kalau kerja bareng dia tuh kayak capek tuh nggak kerasa, Pan.
Candy pasti juga gembira bisa bersama lo di saat-saat dia kesulitan.
Lo tau gak, Pan?
Si Candy juga tuh yang belain gue dari bokap gue.
Gila tuh anak tuh bener-bener berani.
Kacau banget ya, Pan.
Nah, dia juga tuh yang bikin gue bisa kembali ke dunia acting.
Lo belum cerita soal kiriman baju itu?
Sama Candy cocok nggak?
Tunggu bentar ya, Pan.
Kok lo tahu sih soal kiriman baju itu?
Tadi Candy telepon gue.
Cerita ya, dia katanya dapat.
Makanan di sini, Ter.
Gue bener-bener gak percaya.
Gak mungkin si Topan tahu soal kiriman itu dari si Candy.
Kalau emang gitu.
Kalau Candy nelpon.
Pasti Candy udah cerita dong soal baju itu.
Dari mana Topan tahu?
Topan pengirim baju itu.
Kalau emang Topan pengirim baju itu.
Topan adalah kakek Willy yang disebut-sebut Candy.

ini gak mungkin

berubah ke sumatera